Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menunjuk Willem Wandik sebagai PLT Ketua DPD Partai Demokrat Papua menggantikan Lukas NMB.
Willem merupakan anggota Komisi 5 DPR yang akan merangkap sebagai Ketua DPD Provinsi Papua hingga keputusan soal status hukum Lukas NMB dipastikan oleh pengadilan.
AHY menyebut keputusan ini telah sesuai dengan ADART partai dan Willem akan diangkat sebagai Ketua DPD definitif jika Lukas Enembe dinyatakan terbukti bersalah.
Kami juga mendukung upaya hukum Pak Lukas untuk mencari keadilannya.
Selama proses itu berjalan, mengingat Pak Lukas berhalangan untuk melaksanakan tugasnya atau nonaktif, maka kami menunjuk Saudara Willem Wandik sebagai pelaksana tugas Ketua DPD Partai Demokrat Provinsi Papua.
Hal ini sesuai dengan anggaran dasar Partai Demokrat pasal